Sudahkah menyiapkan menu untuk berbuka puasa nanti?
Referensi menu berbuka puasa kali ini dari Kota Kembang.
Tak hanya memanjakan lidah, tapi berpenampilan unik.
Namanya Ayam Nongkrong. Berikut liputannya untuk Anda.
Dilengkapi dengan kentang goreng dan sayuran.
Lumuran bumbu di tubuh ayam menambah kelezatan menu andalan.
Salah satu resto di Jalan Cihampelas, Kota Bandung.
Jadi menu ayam nongkrong ini sebenarnya terinspirasi.
Dari biasanya kalau kita makan ayam panggang itu kan memang.
Satu gitu, dan memang ini termasuk adalah porsi sharing, porsi besar.
Jadi kita bisa makan ayam nongkrong ini untuk rame-rame sama teman-teman atau sama keluarga.
Jadi kalau misalnya di bulan Ramadan ini kan kita ada acara buka bersama.
Nah, itu bisa dijadikan porsi untuk sharing, untuk makan rame-rame sama teman-teman atau sama keluarga.
Untuk membuat ayam nongkrong ini diperlukan
Ekor ayam, garam, gula, kaldu ayam bubuk, kecap manis, kecap asin, dan bumbu teriyaki.
Lalu baluri bumbu ke ayam.
Tambah bumbu pelengkap ke dalam perut ayam.
Seperti bawang merah, bawang putih, bawang bombay, seledri, bawang daun, dan serai.
Lalu panggang selama 40 menit.
Setelah masak, ayam diletakkan hingga menyerupai manusia yang sedang nongkrong.
Tak lupa siapkan sayuran, kentang, keripik kentang, saus sambal, dan saus barbecue.
Tak lupa beri kacamata untuk ayamnya sebelum dihidangkan pada pembeli.
Untuk memanjakan perut setelah seharian berpuasa.
Tak cukup hanya mengandalkan rasa saja.
Ya, tampilan pun menjadi elemen penting untuk menggugah selera.
Seperti ini nih, ayam nongkrong yang siap untuk disantap. Wih.
Selain tampilannya yang unik, rupanya rasanya digemari para pecinta kuliner.
Dilihat dari tampilannya nggak kayak.

Misalnya kan ayam tuh berbalik gitu.
Ada yang dari madrasah ini kan anak.
Terus dihias atau gimana. Jadi kayak gitu sih.
Jadi kayaknya enak gitu kalau makan.
Di sini kan satu ekor aja, tapi terlihatnya menarik.
Jadi buat buka bareng cocok gitu.
Untuk menyiapkan satu porsi aja.
Tapi di sini juga selain ayam.
Banyak macam-macam.

Kentang, kan ada sayur-sayuran juga gitu. Jadi penampilannya unik untuk buka bareng.
Ayam nongkrong ini dijual dengan harga Rp175.000.
Dian Permatasari, Bandung.